Orang dengan gangguan kejiwaan atau ODGJ kembali melakukan tindakan kriminal.
September lalu, Syekh Ali Jaber menjadi korban penusukan senjata tajam oleh pelaku yang diduga memiliki gangguan jiwa.
Sebelumnya, ada beberapa kasus serupa.
Juli 2020, Ustadz Yazid Nasution di Masjid Al-Falah Darul Muttaqin Pekanbaru ditikam seorang pemuda berusia 24 tahun.
Februari 2018, pengasuh Pondok Pesantren Karangasem Lamongan, Jawa Timur, Kiai Mubarok diserang orang tak dikenal.
Sebelumnya, seorang pria mengamuk dan menganiaya seorang korban di Masjid Baitur Rahim, Tuban.
Dan pada awal bulan Februari 2018, pengurus Persis Bandung HR Prawoto dianiaya dan meninggal akibat luka parah.
Psikiater forensik PDSKJI Agung Frianto mengklasifikasikan orang dengan gangguan jiwa menjadi
Psikotik dan non-psikotik.
Keduanya berpotensi melakukan tindakan kriminal.
Orang yang memiliki gangguan psikotik lazimnya memiliki delusi atau paranoid dan mempertahankan keyakinan yang salah yang bertolak belakang dengan sekitarnya.
Penderita gangguan ini tidak mampu merencanakan, mempertanggungjawabkan, dan mengetahui dampak perbuatannya.
Sedangkan non-psikotik adalah gangguan kepribadian dan depresi.
Dia mampu mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Jadi apabila misalkan skizofrenia paranoid, ya, dia dari fase akut, ya, dalam kondisi yang sangat gaduh gelisah, ya, dia punya potensi misalkan berbuat kekerasan, violence, ya, terhadap lingkungan sekitarnya.
Tergantung isi wahamnya, tergantung isi halusinasinya misalkan. Demikian juga yang non psikotik.
Ahli hukum pidana.
Universitas Al-Azhar Jakarta, Agus Surono menegaskan, pelaku kejahatan yang diduga memiliki gangguan jiwa tidak serta-merta lepas dari tuntutan hukum.
Menurutnya, pelaku bisa terbebas dari sanksi pidana hanya melalui putusan pengadilan.
Jadi di dalam pasal 44 ayat 2 itu ada di sana bahwa atas perintah hakim, maka hakim bisa memerintahkan dalam putusannya itu supaya si pelaku yang mengalami gangguan jiwa yang telah melakukan satu perbuatan pidana itu.
Nanti dimasukkan di rumah sakit jiwa untuk dirawat di sana, direhabilitasi di sana.
Agus juga menambahkan, kepolisian tidak memiliki kapasitas menghentikan penyidikan kasus penusukan Syekh Ali Jaber.
Aparat penegak hukum wajib memberikan kepastian hukum kepada setiap korban kekerasan tanpa memandang agama, etnis, maupun golongan tertentu.